Polres Mojokerto Selasa pagi menggelar rekonstruksi bayi yang tewas di dalam jok motor di villa kawasan wisata Pacet, Kabupaten Mojokerto.
Dalam rekonstruksi terungkap, orang tua bayi sengaja memasukkan bayinya ke dalam tas ransel dan disimpan di dalam jok sepeda motor sebelum dibawa ke puskesmas.
Kepolisian Polres Mojokerto Selasa pagi menggelar rekonstruksi bayi yang tewas di dalam jok sepeda motor di villa kawasan wisata air panas Pacet Mojokerto.
Dalam rekonstruksi ini, sebanyak 17 adegan diperagakan oleh kedua tersangka.
Dari pemeriksaan petugas, diketahui sebelum meninggal, ibu sang bayi mencoba melakukan aborsi dengan cara meminum obat penggugur kandungan yang memaksa bayi lahir tanpa bantuan medis.
Setelah dilahirkan, bayi laki-laki tersebut kemudian dimasukkan ke dalam tas ransel dan disimpan dalam jok sepeda motor lalu dibawa ke puskesmas.
Namun di tengah perjalanan, bayi tersebut meninggal dunia.
Jadi dalam rekonstruksi ini kita mengetahui fakta baru bahwa ternyata bayi itu sebelum dimasukkan di jok untuk memindahkan dari atas karena vilanya ada di lantai 2 ke bawah, itu dimasukkan ke dalam tas terlebih dahulu.
Sebelumnya, Polres Mojokerto mengungkap kasus aborsi yang dilakukan.
Pasangan kekasih di lokasi Villa Wisata Pacet minggu lalu.
Kedua tersangka menjadi perhatian publik karena menaruh bayi yang baru dilahirkan di dalam jok motor.
Bahkan kedua orang tua bayi sempat memberikan nama pada sang anak.